Kotak virtual model kampanye Gibran Rakabuming Raka diluncurkan Rabu sore begitu masa kampanye. Jadi untuk
Dimulai. Bangkit dari pandemi ini, masyarakat kita sebenarnya sudah punya modal sosial, yaitu gotong royong. Melalui kotak virtual, Gibran berkomunikasi dua arah dengan warga melalui layar televisi. Misalnya kita hanya ronda. Dengan
Alat virtual ini, Gibran juga menyampaikan visi, misi, dan program unggulan untuk membangun Solo.
Bila terpilih menjadi wali kota. Kotak kampanye virtual menjadi jurus kampanye andalan Gibran.
Nggih, sehat-sehat terus. Alat ini terdiri dari layar televisi, laptop, speaker, mikrofon, modem internal, hingga aki untuk Sehat, Bu? Alhamdulillah.
Pengganti listrik. Perangkat tersebut disusun dalam sebuah kotak kayu dengan empat roda agar mudah. Itu ada vitamin, Bu, vitamin sama masker.
Bergerak. Kali ini kotak virtual blusukan berada di Kampung Bonorejo, Kelurahan Nusukan, Banjarsari,
Solo. Gibran sendiri berada di posko pemenangan dan Teguh di kawasan Manahan. Sementara itu, warga tetap
Berada di depan rumah masing-masing.
Tanpa perlu berkerumun dan datang ke lokasi kampanye. Hingga kini sudah ada 5 buah kotak.
Virtual kampanye pasangan Gibran Teguh. Masalah. Ada masalah apa gitu? Masalah. Nah, tapi efisien, Mas G.
Hari kita. Boxnya sudah ditambah, Mas? Hmm? Boxnya sudah ditambah? Ada 5. Ada 5 box. Ada 5. Itu kelilingnya seperti apa, Mas? Ya, semua RT, semua RW, semua gang-gang sempit.
Pokoknya keluhan warga, masukan warga kita catat semua. Oke. Kemudian untuk para
Tokoh-tokoh agama, ulama, apakah semua sudah dikunjungi atau seperti apa, Mas? Sudah, tokoh-tokoh agama.
Sementara pesaing Gibran, pasangan Bajo meskipun kuno dan mengundang kerumunan, namun kampanye door
To door ini tetap diterapkan lawan Gibran dalam Pilwakot Kota Solo. Setiap harinya baik Bagio
Wahyono maupun FX Suparjo berkampanye dengan mendatangi dari rumah ke rumah. Menurut Bajo,
Kampanye door to door ini lebih efektif dilakukan di masa
Pandemi COVID-19 karena kampanye dengan cara tersebut dianggap lebih tepat sasaran dan tidak.
Mengumpulkan massa. Semua ingin perubahan toh, adanya ingin sebuah perubahan. Selain itu, tentunya kampanye door to door lebih punya chemistry dengan masyarakat.
Selain kedua calon wali kota dan wakil wali kota, tim Bajo juga menggunakan para jurkam.
Anggota Tikus Pitihana Tabaris, organisasi pengusung Bajo, untuk juga mensosialisasikan.
Secara door to door sebagai simbol keterlibatan wong cilik di dalam tim merupakan simbol koalisi rakyat.
Bisa terselenggara, tapi justru buat Bajo di dalam setiap situasi pandemi untuk kampanye yang
Dilakukan secara door to door, sangat sangat efektif dan bisa mengena kepada lapisan masyarakat sampai.
Tingkat bawah itu. Karena apa, Pak? Ya karena kita langsung berkomunikasi, karena banyak juga.
Masyarakat yang selama ini tidak mengetahui kalau calon itu ada dua. Sementara bagi warga,
Dengan mendatangi seperti ini, warga juga bisa lebih kenal dengan calon pimpinan mereka.
Warga juga bisa menyuarakan isi hati dan permintaan kepada masing-masing pasangan calon wali kota dan wakil wali kotanya.
Kartika Bagus, Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.